Kepala Program Pangan Dunia David Beasley pada Jumat mengatakan PBB sedang mempersiapkan.
Pengiriman bantuan makanan untuk 5 juta orang di Ukraina. Kepada Associated Press dari Krakow,
Polandia, Beasley mengatakan saat ini tim Program Pangan Dunia sedang dikirim ke perbatasan untuk
Menjangkau warga yang terjebak di Ukraina. Beasley juga mengapresiasi warga Polandia.
Yang membantu warga Ukraina menyelamatkan diri ke perbatasan selama 2 minggu terakhir. Meeting them at the borders, giving them rides where they need to get, making certain they're getting hot meals, taking them to where they want to go is really, really quite remarkable. Now, on the other side of the equation, we plan to reach 3 to 5 million people inside Ukraine for those who can't get out and those who are going to be needing food support immediately.
Sementara itu, Direktur Organisasi Kesehatan Dunia WHO Regional Eropa Hans Kluge.
Meningkatnya eskalasi konflik membuat pengungsi yang menyelamatkan diri berada dalam posisi yang
Rawan. Cuaca dingin membuat mereka lebih beresiko terserang infeksi pernafasan dan hipotermia.
WHO bersiap untuk mengangkut 39 ton kubik pasokan ke Ukraina yang sehari sebelumnya telah tiba di.
Memasuki pekan kedua perang Rusia-Ukraina, perundingan antara kedua negara menyepakati.
Membuat koridor kemanusiaan untuk mengevakuasi warga dan penyaluran bantuan ke Ukraina.
Badan Pengungsi PBB mencatat setidaknya ada 1 juta orang meninggalkan Ukraina dalam 7 hari.